Seorang petani kopi dari kaki Gunung Puntang, Kabupaten Bandung mendapatkan skor tertinggi atas kopi olahannya di ajang Specialty Coffee Association of America.
Diolah dengan proses sederhana dan juga tradisional, harga kopi Gunung Puntang olahan Ai kini laku sampai Rp850.000 per kilogramnya.
Disebut kopi Gunung Puntang karena memang kopi ini ditanam di Gunung Puntang, Kabupaten Bandung.
Kopi yang ditanam Ayi Suteja adalah jenis kopi Arabica varietas Typica.
Kopi ini tumbuh di ketinggian minimal 1000 meter di atas permukaan laut.
Induknya yang ada yang paling tua kopi itu di Jawa Barat ini, induknya tuh di antara kopi-kopi yang lain. Kemudian setelah itu ya rasanya manis, punya karakter sendiri juga dia. Langka di sini aja baru dari 300 ribu pohon, mungkin baru 40.000 yang saya bibit itu di sini.
Yang membuat kopi Gunung Puntang ini spesial sudah terlihat dari awal buah kopi ini tumbuh.
Semakin jauh jarak antara buah yang satu dengan yang lain, maka akan semakin manis kopi tersebut.
Untuk hasil terbaik juga, buah kopi yang dipanen hanyalah yang berwarna merah.
Setelah dipanen, Ai mengolah sendiri kopinya dibantu oleh warga sekitar.
Tentunya dengan proses dan cara sederhana dan tradisional.
Cara pemisahan kulit dari bijinya ini ditumbuk secara manual dengan menggunakan jublek dan halu.
Berawal dari iseng, pria yang baru menekuni kopi sejak 2011 lalu ini membawa kopinya mengikuti lelang bergengsi.
Specialty Coffee Association of America di Atlanta, Amerika Serikat beberapa waktu lalu.
Hasilnya, tiga kopi yang dibawanya, kopi natural, kopi honey, dan kopi full wash.
Mampu melebihi batas skor kualitas kopi spesial, yaitu di atas 80.
Ketiganya dari varietas yang sama, hanya berbeda di proses pengolahannya saja.
Kopi Hani mendapat harga termahal di ajang itu, yaitu 55 dolar atau sekitar 725 ribu rupiah per kilogram green bean.
Ini namanya honey process. Kalau misalnya dilihat memang warnanya lebih hitam.
Dan kalau dipegang ini lebih lengket daripada yang lain.
Untuk aromanya sendiri kuat.
Tapi lebih seimbang antara asam, manis.
Kopi memang sangat bergantung pada letak geografis.
Kopi Arabica varietas Typica hasil olahan Ayi yang ditanam di Gunung Puntang misalnya,
Memiliki aroma bunga melati, blackberry, leci, vanilla, dan sweet aftertaste.
Rati Astriani, Bandung.